Sampai saat ini kita masih melakukan penyelidikan terkait dengan laporan tersebut.
Di mana untuk terduga ya, terduga pelaku sudah kita bisa identifikasi.
Pada saat ini kita masih melakukan pencarian yang bersangkutan.